Belum genap setahun mendapatkan kompensasi bernilai miliaran rupiah.
Sejumlah warga Kecamatan Jenu, Tuban, Jawa Timur mengaku menyesal telah menjual lahannya.
Hal ini lantaran mereka kehilangan mata pencaharian dan pemasukan rutin seperti saat menjadi petani.
Sebelumnya, saat mendapatkan kompensasi, banyak warga yang memilih membelanjakan uangnya.
Untuk membeli mobil dan barang konsumsi.
Padahal ada sejumlah cara mengelola uang tersebut agar tetap produktif.
Perencana keuangan Aidil Akbar mengatakan, literasi keuangan penting bukan hanya diberikan pengetahuan atau teori.
Namun pendampingan mulai dari membuka rekening hingga pemilihan produk investasi, khususnya di daerah pedesaan.
Entah itu di balai kota, entah itu di ruang-ruang pertemuan.
Nanti langsung dibuatkan bilik-bilik.
Dan juga memang kita akan butuh bantuan produk-produk keuangan atau lembaga keuangan yang memang berada di kabupaten kota tersebut.
Untuk langsung dieksekusi.
Jadi nggak cuma bicara di atas kertas teorinya seperti ini.
Enggak, jadi langsung eksekusi buka rekening.
Yang sering terjadi adalah bahkan mengisi formulir aja mereka nggak tahu.
Karena pemahaman mereka tentang produk keuangan, pemahaman mereka tentang pengelola keuangan.
Itu masih sangat-sangat minim sekali.
Aidil menambahkan, jarak yang jauh, masih sulitnya akses digital,
Serta sumber daya manusia yang kompeten membantu untuk mengatur keuangan.
Masih menjadi tantangan.
Literasi keuangan merupakan kemampuan untuk memahami dan menerapkan secara efektif keterampilan keuangan.
Termasuk manajemen keuangan pribadi, penganggaran, hingga investasi.
Menurut Survei Nasional Literasi dan
Inklusi keuangan OJK pada 2000.
Dari total penduduk lebih dari 270 juta jiwa.
Sebagai upaya meningkatkan literasi,
OJK berkolaborasi dengan semua pihak dan menyusun berbagai strategi nasional.
Yaitu Literasi Keuangan Indonesia atau SNLKI 2021 hingga 2025.
Learning Management System Edukasi.
Buku Saku Literasi Keuangan sebagai pusat penghubung pembelajaran, pelatihan secara daring dan luring.
Mengenai Strategi Nasional Literasi Keuangan atau SNLKI tahun 2021 sampai 2025.
Yang kedua yaitu Learning Management System yang merupakan edukasi keuangan.
Dan yang ketiga adalah buku saku literasi keuangan.
Bagi calon pengantin.
Hal ini merupakan upaya Otoritas Jasa Keuangan untuk meningkatkan literasi keuangan masyarakat.
Diharapkan dengan adanya infrastruktur literasi keuangan,
Masyarakat semakin melek dan bijak dalam mengelola keuangan.
Dan tidak terjebak dengan masalah keuangan dan penipuan.
Serta meningkatkan perekonomian nasional.
Nova Nayantaka, Baramaestro, Jakarta.